Ramini merupakan salah satu warga asli pesisir Jakarta.
Tepatnya di Kelurahan Kalibaru, Cilincing, Jakarta Utara.
Di usianya yang senja,
Ia dan suami masih harus bekerja sebagai pedagang kerang hijau dan nelayan.
Dari pekerjaannya itu, ia mendapat tak menentu.
Berkisar 50 hingga 200 ribu rupiah per hari.
Atau bahkan nihil jika cuaca tak mendukung.
Hidup lebih dari 50 tahun di pesisir,
Ramini tak pernah memiliki toilet di dalam rumahnya.
Ramini adalah potret kemiskinan di wilayah pesisir Jakarta Utara.
Di sini, masyarakat biasanya bekerja di sektor informal.
Seperti nelayan dan buruh serabutan jasa angkut besi.
Kemiskinan terlihat jelas dari deretan rumah kumuh yang berdiri berhimpitan.
Kondisi diperparah oleh akses air bersih dan fasilitas sanitasi yang terbatas.
Sejumlah warga di Kelurahan Kalibaru.
Cilincing, Jakarta Utara masih kesulitan akses air bersih.
Untuk mencuci saja mereka harus menyelang air dari perumahan sekitar 20.000 perharinya.
Dan untuk kegiatan mandi dan juga kakus.
Mereka harus berjalan sekitar kurang lebih 1 km ke pantai.
Ke pusat MCK untuk melakukan kegiatan tersebut.
Kemiskinan merupakan salah satu persoalan serius di kawasan perkotaan.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik atau BPS,
Pada Maret 2020, penduduk miskin di DKI Jakarta berjumlah 480.860 jiwa.
Jumlah ini mengalami kenaikan pada September 2020 menjadi 496.840 jiwa.

berdasarkan data badan pusat statistik atau bps
Kepala.
Subbidang Sospora, Perencana Pembangunan Daerah atau Bappeda Provinsi DKI Jakarta, Endik Yogana,
Menjelaskan penanggulangan kemiskinan di wilayah pesisir dilaksanakan sesuai Peraturan Pemerintah Nomor 63 Tahun 2017.
Tentang pelaksanaan upaya penanganan fakir miskin melalui pendekatan wilayah.
Seperti penyuluhan pengembangan dan pemberian modal sarana terkait budidaya perikanan dan sumber daya laut.
Juga peningkatan kualitas hunian, layanan kesehatan, pendidikan, sanitasi, dan penyediaan air bersih.
Pemda DKI bekerja sama dengan PD Paljaya memberikan program subsidi untuk septic tank.
Ini sudah kita mulai tahun 2020 itu septic tank terpasang, septic tank rumah tangga yang terpasang itu di 441 lokasi.
2021 ada 2.000 lokasi.
Kemudian tahun 2022 akan ditargetkan 5.000 lokasi yang dilaksanakan secara bertahap ya.
Tahun 2030, Pemda DKI Jakarta menargetkan kapasitas air bersih di seluruh DKI Jakarta ditingkatkan.
Dari 20.725 menjadi lebih dari 32.

Sementara menurut sosiolog Imam Prasodjo, mengentaskan kemiskinan di DKI Jakarta memang bukan perkara mudah.
Upaya yang dirancang sebaiknya disesuaikan dengan peta sosial atau kondisi warganya. Ya, tentu.
Untuk bisa kita melakukan upaya pemberdayaan, kita harus memahami dulu, harus ada peta sosial yang jelas.
Di sana tentu ada kalangan yang bekerja di pelabuhan misalnya.
ada kalangan yang bekerja di pelabuhan
Kalangan yang bekerja sebagai pedagang kaki lima atau pedagang asongan ya, yang mereka berdagang keliling misalnya.
Dan ada juga kalangan nelayan.
Kemiskinan di pesisir Jakarta sebenarnya juga terjadi di sejumlah pesisir di daerah lain.
Kaum pinggiran ini seakan terlupakan, tertutup hiruk pikuk dan tingginya dinding gedung kota.
Tim Liputan.
Indonesia.